Tim Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menilai beredarnya tabloid Indonesia Barokah dilakukan secara sistematis yang melibatkan anggaran besar.
Karena dilakukan secara masif ke masjid-masjid lengkap dengan detail data alamat objek yang disasar.
Peredaran tabloid Indonesia Barokah di sejumlah masjid dan pesantren di Pulau Jawa terus menuai polemik.
Terlebih beberapa artikel dalam tabloid tersebut diduga menyudutkan salah satu pasangan capres-cawapres sehingga dinilai sangat kental muatan politis.
Menurut tim Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, peredaran tabloid Indonesia Barokah dilakukan secara terencana dan sistematis, bahkan melibatkan anggaran besar.
Pasalnya, pengiriman ribuan eksemplar tabloid dilakukan langsung lewat paket pos di mana pihak pengirim memasukkan identitas penerima lengkap dengan detail alamatnya.
Menurut saya tabloid Indonesia Barokah itu cara primitif yang sudah harus ditinggalkan dalam.
Dan siapa pun yang membuat itu kita menyayangkan itu karena di tengah-tengah pesan-pesan ingin menjaga persatuan, ingin kontestasi pikiran kok tega gitu ya membuat.
Itu saya yakin itu bukan ongkos kecil, karena sangat sistematis, dikirim ke masjid-masjid pakai alamat segala macam.
Tapi isinya sangat menyakitkan masyarakat, tidak memberi contoh yang baik.
Dan kalau
Ditanya siapa yang bikin, pasti bukan kami.